Pertemuan Presiden Jokowi dengan persaudaraan alumni 212 di Istana Bogor pada minggu kemarin.
Dinilai elit partai politik sebagai langkah politis untuk meraih dukungan kalangan muslim.
Elit Gerindra mempertanyakan usaha Jokowi yang dinilai terlambat.
Sementara PAN menilai pertemuan itu tidak menjamin dukungan kelompok persaudaraan alumni 212.
Jokowi. Politisi Gerindra menilai pertemuan Jokowi dengan persaudaraan alumni 212.
Sebagai usaha memperoleh dukungan pada Pilpres 2019.
Namun Gerindra tidak merasa terancam dengan pertemuan Jokowi dan Persaudaraan Alumni 212.
Karena elit Gerindra selama ini menjalin komunikasi dengan persaudaraan alumni 212.
Sementara PAN mengapresiasi pertemuan Jokowi dengan persaudaraan alumni 212.
Namun PAN mengisyaratkan pertemuan tersebut tidak bisa diklaim sebagai bentuk dukungan kelompok 212 terhadap Jokowi. Saya nggak tahu ya, itu mungkin namanya usaha kan untuk mendapatkan dukungan dari mana-mana. Tapi ya mungkin agak sedikit terlambat sih. Ya. Harusnya dari dulu-dulu dong gitu ya, jangan mau pemilu baru kemudian.
Ulama dengan para kiai dan persaudaraan 212 dengan aktivis 212 bukan suatu ritual upacara gitu loh.
Tapi memang kita sering berdialog dan mendapatkan masukan, mendapatkan saran.
Jadi dan kami juga akan mendukung kegiatan itu pada waktu 411 maupun 2.
Ya, kita tunggu saja apakah ada sikap politik reaksi yang lebih ke arah.
Menuju dukungan manakala setelah pertemuan itu ada nggak pernyataan sikap dari PA 212 secara resmi.
Ya. Tapi kalau nggak ada ya artinya itu sekali lagi belum ada jaminan, terlalu awal.
Kalau itu dikaitkan dengan elektoral. Ya.
Dan yang kedua, sekali lagi ini menjadi suatu pertimbangan.
Manakala itu pertemuan kemudian lantas dilaksanakan dalam kaitan sekali lagi.
Masalah kondusivitas dalam kaitan untuk menjaga situasi politik menjelang Pilpres.
Ya, tanggapan berbeda disampaikan politisi.
PDI Perjuangan, PDIP mengapresiasi dan menilai pertemuan Jokowi dengan persaudaraan alumni 212.
Tidak bermuatan politis karena berniat menciptakan kondisi yang kondusif menjelang Pilpres tahun depan.
Politisi PDIP menilai pertemuan Jokowi dengan PA 212 sebagai upaya merangkul semua kalangan.
Demi menciptakan suasana kondusif, terutama menjelang pemilihan presiden.
PDIP juga tidak melihat pertemuan itu sebagai langkah politis dari Jokowi.
Untuk meraih simpati dan dukungan dari kelompok 212.
Pasalnya pertemuan ini bukan yang pertama kali terjadi.
Dan dengan pertemuan itu Jokowi dinilai sebagai negarawan.
Yang memandang semua kelompok muslim sebagai elemen penting.
Ini menunjukkan bahwa Bapak Presiden, Bapak Joko Widodo adalah seorang negarawan.
Dan memberikan kesempatan yang sama, ruang yang sama terhadap seluruh elemen rakyat yang hidup di Nusantara ini.
Jadi hal-hal silaturahim yang seperti ini harusnya kita dukung dan kita support.
Untuk bisa membuat republik ini tenang dan damai.
Apalagi menghadapi tahun Pilkada 2018 dan tahun politik nanti di 2019.
Ya, kalau ini adalah pertemuan yang pertama, silahkan saja kemudian ada pihak-pihak yang menafsirkan seperti itu.
Tetapi sepengetahuan saya ini bukanlah pertemuan yang pertama kalinya.
Ini adalah pertemuan yang kedua kalinya.
Dalam hal ini bisa kita lihat bahwa pertemuan ini tidak ada muatan politiknya.
Tapi lebih kepada kemudian Bapak Presiden menjalin silaturahim dengan seluruh elemen bangsa yang ada.